tidak ada yang bisa menghapusnya
tidak ada yang bisa menghapusnya
tidak ada yang bisa menghapusnya
Punya orang ya?
Kita selidikin sama-sama.
Cari tahu apakah Tante Rosa dibalik ini semua.
Tapi kalau aku pribadi sih.
Aku nggak percaya ya, Mas.
Tapi nggak apa-apa, kita cari buktinya biar kita sama-sama yakin.
Itu juga yang mau saya lakuin.
Kita pesen makanan ya.
Aku tadi pengen.
Waktu gue tinggal 2 hari sama Keisha.
Emang ada apa, Sa?
Nino kasih gue waktu 2 hari buat sama-sama Keisha.
Sebelum gue balik lagi ke lapas.
Tapi sekarang rasanya itu berat dan sakit banget buat pisah sama Keisha, Rick.
Gue mau ketemu Keisha.
Sebelum Keisha dibawa pergi sama Nino.
Juga mau ketemu Elsa.
Ya. Ya, kenapa? Ini take away chicken breadnya ya, Mas. Oh iya, terima kasih. Berapa?
Sama. Aduh, perut gak enak lagi.
Kamu kenapa sih masih bengong-bengong gitu, udah gak mikirin masalah tadi kan?
Udah enggak kok. Sekarang kan saya udah dapat solusi.
Dari calon istri saya. Kamu tuh kayaknya makin ke sini makin jago ya bikin aku melting.
Hebat loh. Masa sih? Aku cuci tangan.
Ini handphone siapa ya?
Kayaknya ketinggalan ya punya orang ya.
Kurang ajar si Henry.
Berani-beraninya dia ngancem gua.
Gimana kalau dia serius sama ancamannya?
Gue harus kasih tahu sama Anwar.
Ini kayaknya punya orang yang sebelumnya duduk di sini deh.
Kasian banget tuh orangnya kehilangan handphone.
Mas Herman pasti banyak data penting.
Iya, kita coba kasih tau waitersnya aja kali ya.
Terus nggak ada lagi.
Ini gue Iqbal.
Jangan coba-coba bocorin rahasia gue soal Jessica.
Happy nggak berenang sama Tante Jess?
Mama telepon papa dong.
Aku mau bilang ke papa.
Aku udah bisa berenang.
Walaupun gak ditemani papa.
Aku nggak boleh halangin Rena dengan Mas Al.
Aku juga harus tepatin janji aku untuk kasih kabar terus ke Mas Al.
Ayo dong, Ma, telepon papa.
Jadi gitu, Al.
Pak Sanusi cerita semuanya ke mama.
Cerita semua apa yang Papa suruh ke Pak Sanusi.
Setelah kecelakaan ini.
Tolong carikan cek ini ke bank.
Lalu serahkan uangnya ke Tama.
Bilang ke orang yang menyuruh Anda.
Dia memang harus membayar saya sangat mahal.
Tapi bukan sekarang.
Papa sempat kasih uang ke Om Irfan.
Dan ditolak sama Om Irfan.
Itu yang bikin mama barusan tertekan.
Kenapa papa kamu melakukan itu semua?
Instead of bertanggung jawab.
Malah papa kamu.
Mau menutupi kesalahannya dengan memberikan uang.
Kenapa papa kamu melakukan itu?
Kita tidak di raise.
Lari dari tanggung jawab.
Berat juga sih jadi papa mah.
Mungkin pikiran papa juga lagi banyak.
Makanya papa melakukan itu.
Aku kan juga pada saat itu juga masih kecil.
Mama dan aku.
Kalau papa itu.
Tapi papa tidak berpikir panjang.
Papa gak mikir panjang.
Lihat akibatnya sekarang.
Kita semua jadi korban.
Setelah kamu dewasa.
Kamu punya istri.
Kamu mau lahir.
Berarti Om Irfan sudah sangat dendam sejak dulu.
Dia memendam dendamnya sejak lama.
Dan berarti dia melakukan upaya menyingkirkan papa.
Untuk balas perbuatan papa.
Penusukan itu apa mungkin ada hubungannya dengan Om Irfan?
Andin telepon.
Alhamdulillah papa baik kok.